Nenek, Putri di sini, Nek. Nenek. Nenek jangan hujan-hujanan, Nek.
Nanti nenek sakit. Putri nggak mau nenek sakit. Nenek jangan hujan-hujanan, Nek. Nenek. Nenek.
Maura, sekarang Nining udah punya mama.
Iya, Nek. Bau rambut bundanya juga udah hilang.
Jangan-jangan kamu jual.
Atau kamu buang lagi?
Ibu apa-apaan sih? Hah?
Nanyain Putri, Putri di mana?
Emang udah ingat siapa Putri?
Kamu ke mana aja sih selama ini?
Putri sembunyiin di mana? Di mana?
Udah enak sama Pak Irwan sama Bu Anti. Udah.
Pak Irwan, Bu Andi siapa?
Antar ibu ke sana.
Dia udah enak, Bu, hidupnya. Udah.
Tapi jangan dibawa pulang ya.
Ibu harus ketemu Putri.
Nah ini semuanya.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Ya udah lah, mending kita pulang aja deh, buah.
Putri, jadi urusannya jadi ribet nih.
Megang.
Alhamdulillah, Nek. Nenek udah ingat lagi sama Putri.
Sekarang Putri pulang sama nenek.
Enggak, Pak, enggak, Pak. Bu, bu, bu, jangan, jangan. Jangan dibawa pulang Putri.
Biar Putri di sini aja. Nanti ribet urusannya.
Biarin aja ribet. Yang penting Putri pulang.
Bu, bu, bu, jangan, Bu.
Bu, mendingan gini aja.
Kalau emang ibu mau main-main sama Putri.
Dalam rumah saya aja nggak apa-apa kok.
Saya bukan mau main, saya mau bawa Putri pulang.
Jangan, Bu. Bu, jangan, Bu.
Nanti kalau Putri bawa pulang, saya bisa masuk penjara.
Biarin kamu masuk penjara, yang penting Putri pulang.
Bu, jangan. Bu, Pak, bawa masuk aja Bu ke dalam.
bu bu bu pak bawa masuk putri ke dalam
bu bu putri
jangan bu udah kan
udah aja bu pulang
Jangan, Bu, udah biarin, Bu. Udah, ayo pulang aja. Nggak mau pulang. Ibu mau nunggu Putri di sini.
Ibu harus ketemu Putri.
Tadi kan ibu udah ketemu sama Putri, udah kita pulang aja deh.
Terus mau sampai kapan ibu di sini?
Gua mau ketemu Putri.
Pulang sama nenek.
Kasian nenek nunggu di luar.
Sayang, kamu ingat ya, dulu kamu pernah janji sama papa.
Kamu akan tinggal di sini.
Kamu gak boleh pulang sama nenek.
Hujan-hujanan.
Nanti.

nenek jangan hujan hujan nek
Sakit.
putri akan noh
Putri makan dulu yuk.
Putri kan dari tadi belum makan.
Putri nggak mau makan, Ma.
Putri mau pulang sama nenek.
Boleh ya, Pa?
Kasihan nenek hujan-hujanan.
Tapi ini semua demi kebaikan Putri.
Sebenarnya aku juga gak tega.
Tapi apa kamu sanggup?
Kalau Putri pulang sama nenek.
Sepertinya lagi sedih.
Aku harus tolong Putri.
Sayang, kamu ngapain basah-basah gini? Jangan, Bunda Dari. Jangan dimatiin airnya.
Mesti nunggu di luar. Nenek pasti kehujanan.
Kok dimatiin, Bunda Dari? Nanti Putri sakit, sayang. Lihat badan kamu sudah menggigil.
Biarin aja Putri sakit, biar sama sama nenek. Kalau Putri sakit, Putri pasti boleh pulang sama nenek.
putri pastinya berhenti
Kalau nenek tahu kamu seperti ini,
Bukan cuma nenek yang sedih.
Tapi Bunda Dari juga.
Apalagi kalau Putri sampai sakit.
Jangan kayak gini lagi ya.
Putri nggak mau nenek sedih.
Putri juga nggak mau kalau Bunda Dari sedih.
Semoga Putri mimpi indah ya.
Dan besok pagi Putri bangun, Putri udah gak sedih dan bersemangat lagi.
Selamat tidur, Bunda Dari.
Selamat tidur, sayang.
selamat tidur sayang
Sampai jumpa.